Potensi pariwisata di tanah air memang tak diragukan lagi.
Terbentang dalam 17.000 pulau, keindahan alam dan kekayaan budaya Indonesia menjadi daya tarik wisatawan dalam dan luar negeri.
Tak heran sektor pariwisata Indonesia kerap menuai prestasi di kancah internasional.
Salah satu bukti kepopuleran wisata Indonesia adalah torehan prestasi dan penghargaan dari dunia.
Tak dipungkiri lagi, Indonesia yang merupakan negara kepulauan yang memiliki garis pantai terpanjang kedua di dunia.
Dengan ribuan budaya di dalamnya, memiliki potensi pariwisata yang luar biasa.
Pada 2016, Indonesia berhasil menerima 9 penghargaan TripAdvisor Traveler's Choice Award dalam lingkup global dan Asia.
Penghargaan yang diterima ini berasal dari empat kategori, yaitu destinasi, pulau, ikon kota, dan pantai.
Di ajang penghargaan World Halal Tourism Award 2016, Indonesia pun berhasil menyabat 12 kategori dari 16 kategori yang diperebutkan.
Salah satu destinasi wisata yang meraih dua penghargaan sekaligus adalah Lombok yang memenangkan The World's Best Halal Beach Resort dan The World's Best Halal Honeymoon Destination.
Masih di 2016, Wonderful Indonesia lagi-lagi sukses memboyong dua penghargaan dari Travel Tourism Exhibition.
Dua penghargaan terdiri dari kategori Best Innovative Stand dan 10 SQM and Over.
Baru-baru ini 30 Agustus 2017, Media Travel International, Rough Guide memposisikan Indonesia ke dalam 20 negara terindah di dunia.
Penilaian berdasarkan pilihan pembaca dalam berbagai aspek.
Indonesia menempati posisi ke-6 di atas Inggris dan Amerika, sementara Skotlandia berada di posisi pertama.
Pembaca Rough Guide menilai.
Indonesia adalah negara yang memiliki pegunungan dan keanekaragaman budaya yang sangat indah.
Bahkan di antara 20 negara yang masuk ke dalam negara terindah di dunia, hanya dua negara yang berasal dari benua Asia, yakni Indonesia dan Vietnam yang berada di urutan ke-20.
Dari segi industri, sektor pariwisata Indonesia juga menempati posisi cukup baik.
Survei 2 tahunan sekali dilakukan World Economic Forum, tahun ini Indonesia menduduki peringkat keempat untuk kategori Asia.
indonesia menempatkan ke enam di atas inggris dan amerika sementara skotlandia berada di posisi pertama
pembaca rough guide menilai indonesia ke enam di atas inggris dan amerika sementara skotlandia berada di posisi pertama
pembaca rough guide menilai indonesia ke enam di atas inggris dan amerika sementara skotlandia berada di posisi pertama
pembaca rough guide menilai indonesia ke enam di atas inggris dan amerika sementara skotlandia berada di posisi pertama